Fasilitas kereta Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang beroperasi sejak 2 Januari 2018 terus disempurnakan.
Selain ketepatan waktu keberangkatan, harga tiket pun mengalami penyesuaian.
Harga tiket kereta bandara dari titik keberangkatan mana pun dari dua stasiun yang tersedia.
Baik Stasiun Sudirman Baru dan Batu Ceper semula masih dipatok di harga Rp70.000.
Namun per 19 Januari 2018 harga tiket dihitung berdasarkan jarak tempuh.
Penumpang yang menaiki kereta bandara dari Stasiun Batu Ceper, Tangerang cukup membayar Rp35.000 saja.
Penambahan jadwal juga dilakukan untuk menambah opsi waktu keberangkatan bagi calon penumpang.
Tak lupa fasilitas penunjang seperti terowongan pedestrian dan ruang laktasi juga mulai digunakan.